Dunia kerja terkadang penuh dengan kejutan dan aktualisasi hidup bisa terpenuhi.
Oleh karena itu PHK dengan segala bentuk ibarat pencuri yang bisa beraksi kapan saja.
Setelah PHK, seketika hidup laksana jungkir balik.
Lantas bagaimana strategi menata hidup usai terpukul PHK?
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual Safir Senduk, perencana keuangan.
Selamat pagi, Mas Safir.
Selamat pagi, senang sekali bisa ketemu.
Iya, Mas Safir, apakah benar ya setelah terkena PHK seketika hidup kita ini seperti jungkir balik?
Iya, PHK membuat seseorang yang pertama dia merasa apa ya, dia biasanya ada pekerjaan.
Kemudian tiba-tiba yang dia lakukan tiba-tiba loh kok nggak ada pekerjaan.
Dia biasa yang kedua dia biasanya ada anak buah, kemudian kok tiba-tiba nggak ada anak buah gitu ya.
Kemudian yang ketiga adalah dia ada sesuatu yang rutin dilakukan, kemudian kok tiba-tiba nggak ada yang dilakukan.
kemudian yang keempat juga ini yang paling
Yang paling penting dari segi keuangan gitu ya. Dia tadinya dia punya penghasilan.
Kemudian dia merasa, waduh, ini akhir bulan ini saya tidak akan ada penghasilan, apa yang harus saya lakukan?
Dan yang juga yang paling penting adalah bagaimana saya bisa membayar pengeluaran-pengeluaran saya.
Itu yang biasa dipikirkan oleh orang yang baru saja di PHK.
Dan ini sesuatu yang kurang menyenangkan untuk dialami lah.
Iya, pastinya rutinitas hidup kita akan berubah secara total ya begitu.
Dan ini agar PHK tidak mengubur masa depan pekerja.
Seperti apa yang harus dilakukan untuk meneruskan hidup?
Saya bisa membayangkan ya, kalau orang sakit itu ya, yang paling enak adalah orang itu ketika sakit.
Begitu sakitnya masih belum parah, dia datang ke dokter.
Tapi banyak orang dia tunggu sakitnya parah baru dia datang ke dokter.
Sama juga ketika seseorang itu dia bekerja sebagai karyawan, ketika posisinya masih aman, ketika posisinya masih enak.
Itu adalah saat-saat terbaik untuk dia menyiapkan dana.
Yaitu dana darurat.
Yaitu dana yang bisa dia gunakan untuk berjaga-jaga.
Untuk membayar pengeluarannya kalau-kalau terjadi sesuatu dengan penghasilannya.
Seperti PHK misalnya.
Nah, kalau dia memiliki tabungan, dia memiliki dana darurat.
Maka ketika PHK itu terjadi, dia bisa membayar pengeluaran-pengeluarannya dari dana darurat yang dia miliki.
Masalahnya adalah banyak karyawan yang ketika dia bekerja dia tidak menabung lebih banyak.
Dia malah boros, dia menghabiskan uangnya untuk membeli barang-barang untuk mendapatkan validasi dari orang di sekitarnya.
Sehingga ujung-ujungnya dia tidak menabung, dia tidak menyiapkan dana darurat.
Ketika dia di PHK, dia tidak ada dana sama sekali.
Dan barulah dia datang ke saya, nanya ini apa yang harus saya lakukan?
Saya bilang, wah, waktu masih bekerja seharusnya dia siapkan tabungan.
Jadi yang pertama yang harus dipersiapkan adalah buat Anda yang posisinya saat ini
Kebetulan pekerjaannya masih aman, menabung sebanyak mungkin, siapkan dana darurat sebanyak mungkin.
Itu yang pertama.
Kemudian kedua adalah.
Ketika seseorang pada saat ini sudah di PHK.
Tapi kebetulan dana daruratnya itu belum dia siapkan.
Maka biasanya ada yang namanya pesangon PHK yang dia dapatkan dari perusahaannya.
Ini mungkin bisa dimanfaatkan.
Dan yang ketiga adalah ini mungkin saya tidak begitu suka.
Beberapa orang ada yang melepas aset-aset konsumtif yang dia punya.
Dia lepas satu-satu, dia jual sedikit-sedikit.
Daripada barang tersebut nganggur di rumah, lebih baik dilepas.
Jadi uang dan itu bisa digunakan untuk membayar pengeluaran-pengeluarannya ke depan.
Baik, Mas Safir, ini kami ingin menggali lebih dalam terkait dengan dana darurat.
Tadi Anda menyebut kita harus menabung sebanyak mungkin untuk dana darurat ini.
Tapi sebenarnya seberapa banyak yang harus kita tabung untuk bisa cukup ya dana ini untuk keperluan darurat darurat tersebut?
Ada banyak sekali teori-teori yang mengatakan bahwa dana darurat harus sekian.
Dana darurat harus sekian, dan lain sebagainya.
Banyak orang mengatakan bahwa semakin aman pekerjaan seseorang,
Maka semakin sedikit sebaiknya jumlah dana darurat yang dia miliki.
Sebagai contoh misalnya ada orang memiliki dana darurat sebesar 2 bulan pengeluaran bulanannya.
Atau 3 bulan pengeluaran bulanannya.
Jadi kalau pengeluaran bulanan seseorang adalah katakan 5 juta per bulan,
Itu pengeluaran bulanan dia untuk satu keluarga ini misalnya saja 5 juta per bulan.
Maka dana darurat yang sebaiknya dia miliki adalah.
Mungkin 2 atau 3 bulan pengeluaran bulanan tersebut, yaitu 10 sampai 15 juta.
Dan tentunya angka rupiah ini bisa makin besar kalau pengeluaran bulanannya makin besar.
Nah, ini ada yang bilang 2-3 bulan, ada yang bilang 4 bulan.
Dan saya selalu bilang semakin berisiko pekerjaan seseorang.
Misalnya mungkin dia freelancer atau dia punya usaha sendiri.
Maka jumlah kalinya, jumlah bulannya lebih banyak.
Mungkin tidak hanya 2-3 bulan, tapi mungkin 4 atau 5 bulan seperti itu.
Nah, cuma di masa pandemi.
Seperti kemarin, mungkin kalau angka 4-5 bulan itu agak sulit.
Ya, paling tidak 2-3 bulan pengeluaran itu sudah cukup oke saya pikir.
Baik, ini dana daruratnya harus kita tabung minimum 2 hingga 3 bulan begitu ya, Mas Safir.
Nah, jika kita masih memiliki sisa tabungan dana darurat.
Seperti apa gaya hidup yang diterapkan agar bisa hidup hemat sebelum mulai mencari pekerjaan baru?
Nah, saya selalu katakan bahwa ketika seseorang itu jaya,
Maka itu biasanya menjadi saat-saat seseorang itu tidak belajar.
Seseorang belajar ketika dia sedang jatuh.
Jadi ketika seseorang mengalami PHK, dia tidak punya penghasilan.
Dia bisa diibaratkan secara ekonomi mungkin dia sedikit jatuh.
Sehingga dari situ dia biasanya dia belajar.
Tapi ketika seseorang itu mendapatkan penghasilan.
Kondisi pekerjaannya aman dan lain sebagainya.
Biasanya seseorang itu tidak belajar.
Jadi apa yang harus dilakukan ketika saat ini seseorang itu sedang jatuh?
Apa yang harus dia lakukan dengan pengeluarannya?
Tentunya dia harus bisa menyesuaikan gaya hidupnya.
Dia harus bisa menyesuaikan pengeluarannya.
Fokus pada pengeluaran-pengeluaran yang memang dibutuhkan.
Yang memang sudah dirasa cukup.
Kemudian dia bisa menunda dulu keinginan-keinginan dia.
Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua adalah.
Kalau pada saat ini orang tersebut memiliki cicilan utang,
Maka yang harus dia lakukan adalah dia harus negosiasikan kembali cicilan utang tersebut.
Apakah mungkin cicilan utangnya bisa diperkecil ya?
Atau cicilan utangnya diperkecil.
Walaupun jangka waktunya jadi lebih panjang.
Dengan demikian dia bisa punya sisa yang lebih banyak.
Untuk membayar pengeluaran-pengeluaran dia yang lain.
Kemudian hal ketiga juga yang mungkin bisa dilakukan.
Kalau dia pada saat ini posisinya sedang di PHK,
Adalah dengan melepaskan atau menjual barang-barang yang menurut dia tidak ada gunanya di rumah.
Dia pernah beli alat olahraga misalnya.
Tapi ternyata alat olahraganya nggak pernah dia pakai lagi.
Ya sudah, lepas saja, lepas saja.
Jadikan uang saja.
Daripada barang tersebut nganggur di rumah.
Lepas saja jadikan uang.
Dan uang itu bisa dia gunakan untuk membayar pengeluaran-pengeluarannya ke depan.
Sampai nanti dia bisa dapat pekerjaan berikutnya.
Dan dapat penghasilan yang baru lagi.
Baik, Mas Safir.
Ini adalah beberapa masukan ya.
Yang mungkin bisa mulai diterapkan begitu.
Nah, banyak pengusaha sukses.
Yang mulanya sebenarnya adalah karyawan.
Dan juga berhenti dari pekerjaannya.
Apa tanggapan ataupun pengalaman?
Mas Safri sendiri seperti apa?
Nah, banyak orang membuka usaha itu tidak dalam keadaan sedang jaya-jayanya gitu ya.
Banyak orang membuka usaha karena dia terpaksa.
Dia terpaksa karena dia baru saja di PHK mungkin.
Dia terpaksa karena dia kalau dia tidak punya usaha sendiri.
Dia tidak punya penghasilan ya.
Walaupun saya selalu bilang gini,
Sebetulnya saat terbaik membuka usaha adalah ketika dia sedang aman.
Dia masih bekerja sebagai karyawan.
Dia buka usaha.
Itu saat terbaik.
Karena dia bisa menjalankan usahanya.
Tanpa perlu ditekan oleh target.
Tanpa perlu merasa punya pikiran.
Saya harus jualan.
Karena kalau enggak saya nggak ada penghasilan gitu.
Dia bisa fokus mengembangkan idealismenya.
Tetapi ketika dia mengembangkan usaha atau membuka usaha baru saja.
Ketika yaitu dia di PHK.
Dia ada tuntutan untuk
Ini kalau bisa ada penjualan yang besar dok bulan ini.
Saya harus bisa ada penjualan yang besar dong bulan ini.
Bulan depan bisa lebih bagus lagi.
Karena kondisinya dia sudah sangat perlu gitu ya.
Jadi kalau saya bilang adalah.
Kalau Anda saat ini posisinya pekerjaan Anda masih aman-aman saja,
Buka usaha dari sekarang.
Jangan nunggu ketika Anda di PHK atau Anda tidak punya pekerjaan.
Tetapi ketika Anda tidak punya pekerjaan,
Kemudian Anda baru buka usaha.
Itu mungkin agak sedikit berbeda aturan mainnya.
Tapi buat saya tetap jauh lebih baik daripada tidak sama sekali.
Kemudian hal kedua juga harus dilakukan adalah pertimbangkan usaha-usaha apa saja.
Yang bisa dilakukan tanpa modal besar.
Tanpa mempertimbangkan modal besar.
Dia bisa mempertimbangkan usaha-usaha yang mungkin modalnya tidak terlalu besar.
dia bisa perhatikan
Pertimbangkan mengambil barang dengan aturan sedikit konsinyasi misalnya.
Atau dia bisa bekerja sama dengan teman-teman lain yang punya keahlian yang lebih baik dari dia.
Dia bisa bekerja bersama.
Kemudian juga yang perlu dipertimbangkan adalah
Kalau dia belum pernah buka usaha sama sekali.
Pilih usaha-usaha yang mungkin frekuensi penjualannya cukup kencang.
Walaupun margin untungnya tipis-tipis gitu ya.
Daripada mungkin dia buka kantor konsultan ini atau konsultan itu.
Yang mungkin nunggu kliennya lama.
Sebulan sekali gitu.
Walaupun begitu ada klien datang penghasilan besar.
Tapi ketika nunggu klien datang,
Karena kliennya belum datang-datang.
Semangatnya udah turun duluan.
Tetapi ketika dia buka usaha yang frekuensi jual belinya kencang.
Walaupun marginnya tipis-tipis.
Dia semangatnya bisa tetap terjaga.
Jadi sekali lagi buat mereka yang ingin buka usaha.
Tapi selama ini belum pernah buka usaha.
Pertimbangkan buka usaha yang cash flow-nya cukup kencang.
Volume penjualannya tinggi walaupun margin untungnya tipis-tipis.
Supaya semangatnya tetap terjaga.
Baik, Mas Safir, ini tadi Anda juga menyebut beberapa.
Yang mungkin cocok begitu ya.
Untuk mungkin pekerja saat ini bisa mulai mencoba bisnis baru.
Nah, usai terkena PHK,
Jenis bisnis yang mungkin kalau misalnya kita lihat tren global.
Ataupun tren bisnis saat ini yang patut bisa dicoba.
Bagi korban PHK ini seperti apa?
Mungkin yang lebih jelas begitu ya.
Bisnis seperti apa? Misalnya F&B ataupun online, apa pun.
Beberapa pertimbangannya adalah yang pertama adalah.
Kalau kita bicara F&B, F&B itu adalah bisnis yang mungkin.
Secara keahlian ya, banyak orang punya keahlian mempersiapkan produk.
Yaitu berupa makanan ya.
Kalau Anda seorang pria, mungkin Anda bisa masak atau istri Anda bisa masak.
Secara produk bisa dipersiapkan.
Tinggal seseorang dalam bisnis F&B yang harus dia lakukan adalah.
Bagaimana manajemennya, kemudian manajemen bahannya.
Manajemen harganya, bagaimana marketingnya.
Karena umumnya adalah banyak orang dia sudah bisa mempersiapkan produk yang bagus, yaitu masakan.
Tinggal apakah masakan itu enak atau tidak.
Dan buat mereka yang ingin terjun ke bisnis F&B atau bisnis masakan ya.
Sekarang ada banyak sekali kursus-kursus yang mengkhususkan diri pada bagaimana mempersiapkan.
Makanan yang memang khusus untuk dijual.
Jadi bukan makanan untuk dimakan aja, tapi makanan yang khusus untuk dijual.
Sehingga kita bisa mendapatkan pelajaran juga di kursus itu tentang bagaimana menentukan harga jualnya.
Bagaimana mempersiapkan makanan yang murah tapi enak dan seterusnya. Itu.
Hal pertama itu F&B.
Kemudian kedua adalah yang mungkin bisa dipertimbangkan adalah seperti yang saya bilang.
Banyak di antara para korban PHK ini yang mereka tidak memiliki modal besar.
Tapi mereka ingin usaha.
Maka hal kedua yang mungkin bisa dipertimbangkan adalah terjun ke profesi perantara, broker.
Dan di Indonesia ini umumnya ada dua macam broker yang mereka, atau dua atau tiga macam barang jualan broker.
Yang memang hasilnya cukup baik.
Yang pertama itu adalah properti ya.
Dengan menjadi broker atau perantara jual beli properti, kita enak sekali.
Kita tidak perlu banyak modal ya.
Yang perlu kita lakukan adalah mencari listingan.
Apa itu listingan? Daftar siapa saja orang yang pingin jual rumah ya.
Kita cari gitu ya, daftar siapa saja orang yang ingin menyewakan rumah kita cari.
Susun daftarnya, kemudian kita cari pasar, kita cari pembelinya, kita cari penyewanya.
Broker adalah salah satu profesi atau perantaranya atau agennya adalah salah satu profesi.
Yang penghasilan besar, tapi modalnya cukup rendah.
Yang perlu kita lakukan adalah mencari listingan dan mencari siapa yang mau membeli atau menyewa.
Itu kedua broker. Kemudian properti itu barang jualan pertama hasilnya cukup besar.
Kemudian yang kedua adalah kendaraan ya.
Kendaraan ini juga luar biasa ketika terjadi satu kali aja terjadi transaksi, komisinya cukup lumayan.
Dan agen asuransi. Agen asuransi itu juga broker, dia juga agen, dia perantara.
Dia menjadi perantara yang menghubungkan perusahaannya dengan customer-nya ya.
Tiga barang jualan ini angkanya cukup besar. Jadi properti, kemudian kendaraan, kemudian juga asuransi atau agen asuransi.
Kemudian ketiga juga hal yang bisa dipertimbangkan adalah mengajak teman-teman yang punya keahlian berbeda-beda.
Untuk menjalankan usaha bersama, dan usaha bersama ini bidangnya bisa macam-macam.
Dan sekarang kuncinya saya pikir adalah bagaimana caranya kita bisa menjual makanan.
Yang memang enak ya.
Misalnya gini, di Indonesia misalnya yang populer itu ayam. Ya sudah, kita bikin aja ayam seperti apa misalnya.
Ayam yang belum pernah ada. Mungkin kalau dulu kita kenal ada ya ayam geprek.
Mungkin sekarang yang belum pernah ada ayam banting-banting misalnya.
Tidak harus seperti itu ya. Tapi orang populer dengan ayam, tinggal bagaimana ayamnya itu bisa kita bikin sesuatu yang unik.
Sesuatu yang berbeda yang orang belum pernah dengar, itu akan membuat seseorang atau masyarakat penasaran dan mencoba merasakan.
yang penting kita harus tetap sembunyi
Yang penting kita harus tetap semangat.
Semangat dan pasti ada jalan keluarnya. Terima kasih, Mas Safir, atas strateginya dan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Terima kasih, selamat pagi.